Mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan akhirnya resmi menunjuk Yusril Ihza Mahendra sebagai kuasa hukumnya.
Dahlan menilai Yusril memiliki kompetensi yang baik dan dapat memenangkan persidangan.
Mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan akhirnya menunjuk Yusril Ihza Mahendra sebagai kuasa hukum untuk mendampinginya dalam sidang tindak pidana korupsi.
Dalam jumpa pers di kawasan Jakarta Pusat Minggu pagi, Yusril mengatakan telah terjadi kesalahan prosedural dalam penetapan terdakwa kliennya tersebut.
Dalam penyidikan dan surat dakwaan, Dahlan didakwa melakukan tindak pidana korupsi dalam penjualan aset PT PWU di Tulungagung dan Kediri.
Namun menurut Yusril, kasus tersebut semestinya bukan kasus pidana, melainkan kesalahan dalam masalah administrasi.
Di surat dakwaan yang ditujukan kepada Pak Dahlan Iskan.
Di Pengadilan Tipikor Surabaya itu kelihatannya hanya masalah salah prosedur saja.
Yaitu Pak Dahlan itu melepas dua aset dari PT PWU yang ada di Kediri dan di Tulungagung.
Menurut jaksa itu tidak ada persetujuan dari DPRD.
Walaupun Pak Dahlan sebagai direksi pada waktu itu telah menulis surat kepada pimpinan DPRD.
Minta persetujuan karena ada dua aset yang mau dilepas.
Dan itu sudah dijawab oleh DPRD Jawa Timur.
Dan kop suratnya DPRD Jawa Timur.
Kemudian ketua ditandatangani oleh ketua.
Walaupun ketuanya sekarang sudah meninggal, jadi nggak bisa bersaksi lagi.
Terkait tindak adanya persetujuan DPRD Jawa Timur.
Saat melepas dua aset PT PWU, Yusril akan membuktikan hal tersebut di pengadilan.
Yusril akan membawa bukti lengkap serta menghadirkan ahli hukum tata negara dan ahli administrasi negara.
Untuk menunjukkan bahwa Dahlan Iskan sudah sesuai prosedur.
Gunawan Sugro, Jakarta.